Kalau yang satu ini, saudara, pembuatan Al-Quran Braille di kawasan Wyataguna, Kota Bandung.
Diproduksi dengan mesin cetak tahun 19.
Mesin ini merupakan mesin tertua di Indonesia yang mampu memproduksi ribuan lembar Al-Quran Braille setiap tahunnya.
Beginilah suasana percetakan Al-Quran Braille di kawasan Wyataguna,
Di Jalan Pajajaran, Kota Bandung, Jawa Barat.
Suara mesin antik tahun 1952 terdengar setiap hari di percetakan tersebut.
Percetakan ini memproduksi 400 set Al-Quran dengan huruf Braille dalam sebulan.
Alat pencetak huruf Braille ini sendiri didapatkan dari sebuah LSM Amerika Serikat, Helen Keller International.
Mesin pabrikan Thompson tersebut.
Hanya diproduksi 6 buah di seluruh dunia dan salah satunya berada di Bandung.
Mesin cetak tersebut hingga saat ini masih berfungsi secara normal, namun terkadang terkendala.
Ini mesin datang ke Indonesia tahun 52. Diproduksi oleh Helen Keller Foundation dulu.
Kendala ada, terutama kalau misalnya kurang oli.
Stangnya itu kan di situ ada bangkainya.
Teknis sih kalau awal produksi mungkin dari sana ya, dari penaskahan, dari mesin stereotyper namanya yang tadi yang saya praktekkan tadi.
Dalam sehari, rata-rata 5 set Al-Quran diproduksi.
Selain dari kota Bandung, pemesanan juga datang dari seluruh Indonesia.
2024, 200 telah keluar.
Baru 400 ya sampai sekarang di awal.
Pesanannya itu yang paling itu tentunya beberapa lembaga yang paling eksis ya kepada Al-Quran Braille.
Seperti Umi Maktum Voice gitu ya, itu memang udah mitra kami.
Dan rumah wakaf ini, rumah wakaf sebagai anak dari.
Rumah zakat itu sebenarnya, rumah zakat.
Al-Quran Braille ini juga pernah dipesan oleh negara tetangga seperti dari Malaysia dan Singapura.
Namun untuk tahun ini yang memesan hanya dari dalam negeri saja. Reza Pratama,